Tapi Pak Luhut, ini kan kita sudah lama ya, cukup lama, lebih dari 20 tahun ya kita reformasi berdemokrasi.
Dan kita harapkan kan masa depan Indonesia juga sebagai negara NKRI itu masih panjang ya, masih sejahtera dan lain sebagainya.
Sempat juga merasa bahwa ini negara Indonesia ini mau dibawa ke mana dan bagaimana untuk mempertahankan.
Dengan begitu ya namanya juga demokrasi.
Ya. Tapi dari samping demokrasi kan kita punya Pancasila itu.
Jadi visi Pak Luhut sendiri ya ke depan ini mengkhawatir atau tidak dengan apa yang berlangsung di Indonesia ini?
Saya Des ya, dengan segala macam pengalaman saya sih optimis lah Indonesia ini.
Regardless of ada kadang di sini sana sini.
Oke, yang saya sampaikan tadi, himbauan saya kepada generasi saya lah, kalau saya bilang bilang generasi saya itu.
Yang bawa kita itu jangan terlalu ribut-ribut lah.
Nanti memberikan contoh.
Tidak bagus pada generasi muda.
Oh, rupanya begini yang benar gitu loh.
Jangan sok alim gitu loh, sok bener sendiri loh.
Kamu tanya nuranimu yang paling dalam, kamu bener gak tuh?
Saya ini benar nggak sih gitu.
Saya pernah maling nggak?
Tanya aja dalam.
Pasti jawabannya kamu lah yang tahu.
Jadi saya sih hanya itu aja.
Kalau itu kita beri contoh, beri tauladan kepada anak-anak muda kita, pasti Indonesia ini jauh lebih baik.
Nah, itu kewajiban kita semua.
Tidak hanya kewajiban Pak Jokowi.
Atau ke Jepang si Polan si Badu.
Semua kita punya kewajiban yang sama.
Apa tapi yang bisa dilakukan lebih, misalnya ya kita semua warga negara Indonesia harusnya kan memiliki hak yang sama.
Supaya tidak ada diskriminasi mayoritas, minoritas, dan lain sebagainya.
Ini idealnya bagaimana ya mengimplementasinya?
Apalagi melihat masyarakat itu memang sangat majemuk ya, Pak Luhut, dengan begitu.
Gampang ya, saya beri contoh.
mana pakai sepeda
Mana pakai safety belt.
Tapi begitu pemerintah bilang, eh kita kalau enggak pakai helm jatuh mati.
Semua pakai helm tuh.
Kalau kau tidak pakai safety belt nanti mobilnya gini kau mati.
Jadi dari atas.
Nah, sekarang kita pemimpin ini dengan layer-layer di atas ini, ayo kita sepakat.
Mari kita didik anak-anak kita ini gitu.
Ya kau cemburu sama si Polan kok dia yang jadi presiden.
Cuman dari kampung tiba-tiba menjadi presiden.
Saya yang udah begini-begini kok jadi.
Atau waktu saya jadi presiden dulu bagaimana gitu.
Semua itu ada waktunya di bawah langit ini.
Ya, berarti penegakan hukumnya juga harus benar kan?
Ya, itu yang saya katakan tadi.
Hukum itu pun menurut saya penting.
Jangan hukum itu pun jadi bermata dua.
Jangan hukum itu juga ya kita pergunakan tidak benar.
Dan juga kita harus nengok ke depan lah.
Ya, saya sih terus terang aja.
Lihat Indonesia ini kita kadang sedih juga masalah hukum itu.
Yang harus ditegakkan.
Orang terus euforia bahwa dia bisa nangkap ini, bisa masuk ini, bisa gini.
Apa iya benar?
Seperti saya tanya tadi Century, kenapa sih dibuka-buka Century lagi, apa sih?
Apa sih anu ya, untungnya?
Ya, kira-kira mungkin ada tujuan tertentu.
Ya itu saya bilang untuk apa gitu loh deh.
Sudahlah, sekarang tuh kita nampak ke depan.
Kita lihat yang bagus ke depan.
Kita lihat, oh Pak Jokowi ada gini.
Oh, masih menurut saya kurang ini, begini, begini, begini.
Nanti kalau gua presiden gua perbaikin.
Ya sudah, kalau kau tiba waktunya jadi presiden, perbaikin.
Nah, itu biasanya kan kalau ada pergantian, biasanya pergantian kebijakan.
Kita harapkan kalau memang kebijakan yang lebih bagus itu kan harusnya ya oke.
Kita kasih contoh misalnya yang di Gubernur Jakarta ya.
Ganti gubernur, ganti kebijakan.
Nah, salah satu yang diribut-ribut tuh izin reklamasi dari iya sekarang tidak.
Nah, ini Pak Luhut sendiri ya secara melihatnya ini bagaimana ya bagi kita?
Ini contoh leadership yang baik atau?
Sekarang kan sudah di bidang saya sudah selesai.
Sekarang udah di bidangnya Pak Anies.
Ya monggo Pak Anies silahkan.
Tapi kan ini masalah laut kan kemarin.
Demand ada interestnya di situ dong.
Kalau saya sih sebenarnya nih, anu ya, Desi ya.
Itu yang harus kita pelihara.
Jadi kalau kita tidak konsisten, orang juga nanya kita, di mana kepastian kau?
Dari zaman Pak Harto itu dibuat sampai sekarang.
Tiba-tiba nanti besok lusa dihidupin lagi.
Saya hanya melihat itu.
Ada yang bilang dulu kalau Menko Maritim, saya satu pengelola tidak pernah ketemu orang itu.
Tapi saya ingin kita jernih melihat itu.
Jernih melihat pada kepentingan nasional.
Sekarang tahu nggak kita nih?
Bahwa kita ini sebenarnya punya kelebihan lagi, yaitu mangrove.
Di pantai utara ini hampir semua rusak.
Itu kita perbaiki dong.
Itu proyek gede loh itu.
Kenapa menyangkut hidup orang banyak?
Kenapa karbon? Dia tuh karbon, keluarin karbon, nangkap CO2.
Apalagi Indonesia sebagai produsen dari CO2 salah satu yang tertinggi di Indonesia ya.
Ini juga yang pasti ditanyakan oleh dunia internasional ya.
Upaya Indonesia untuk.
Kami lagi kerjain sekarang.
Mangrove itu lagi saya kerjain tuh.
Ya banyak tahu daripada ribut ngomongin ini, ngomongin itu.
Seagrass, rumput laut.
Sebagian juga tak bagus.
Sekarang kita perbaikin.
Jadi Desi, menurut saya sekali lagi lah berkali nggak bosan-bosannya yang katakan.
Ya, mbok kita kerjasama yang baik.
Jangan nyinyir lah.
Presiden pergi ninjau dibilang, oh nggak boleh pakai fasilitas negara lah yang.
Terbang ke sana itu masih presiden kok.
Namanya dunia politik Indonesia begitu.
Itu yang saya pikir kadang-kadang saya ketawa.
Tapi yang ngomong tuh kadang-kadang intelektual.
Ada yang bilang saya lebih hebat dari ini katanya.
Kau udah kerjain apa?
Malu dong sedikit pada dirimu.
Saya selalu bilang, tanya nurani yang paling dalam.
Apa sih yang kau ngomong ini benar nggak?
Saya selalu, Des, kalau saya anu, saya suka ngerenung juga.
Apa yang saya lakukan ini benar nggak sih gitu.
Nah, itu dia, selama ini merasa gimana Pak Luhut?
Ada yang harusnya saya tidak melakukan itu.
Atau pernah ada regret atau?
Makanya saya punya pembantu, staf anu pembantu.
Saya tuh anak-anak muda kan saya tanya, gimana, bener nggak ini gitu.
Atau kamu coba pikirin gimana gitu.
Kenapa sih kamu malu ngakuin kehebatan anak-anak muda di sampingmu atau pembantumu?
Ya kalau saya tidak ngerti hukum, ya saya pastilah tanya Pak Lambok itu.
Saya. Saya tanya dia, gimana dibenarkan ini barang ini gitu loh.
Tanya gimana ini, benar nggak?
Lah kan orang datang ke saya itu semua kan banyak macam-macam persoalannya.
Tapi saya nggak pernah kalau udah dia bicara hukum, saya duduk, Pak Lambok lihat ini gimana, coba pelajarin tuh.
Kalau udah bicara makroekonomi ya ada tempat saya Purbaya.
Ada yang namanya si Seto, ada yang namanya Hernando.
Anak-anak umur-umur 25, 30 tahun.
Jadi itu yang memperkaya kita.
Membuat tim. Nah, mereka itu kerja dengan nurani.
Kerja dengan penuh pengabdian.
Anak-anak muda yang kita didik.
Itu yang penting menurut hemat saya gitu loh.
Tapi selama ini khusus bagian kemaritiman ya Pak Luhut.
Apa kira-kira yang masih kurang atau sudah cukup puas misalnya dengan apa yang dicapai oleh kemaritiman?
Dan kira-kira ya ini kan kita punya kebijakan-kebijakan dan lain sebagainya.
Menurut Pak Luhut itu bagaimana? Are we on the right track mengenai masalah kita?
Dan misalnya menenggelamkan kapal dan juga dengan inilah istilahnya banyak yang nelayan yang mengeluh dan lain sebagainya.
Ini kan sekalian introspeksi juga mengenai masalah kemaritiman itu, Pak Luhut.
Saya kira penenggelaman kapal itu pada titik tertentu sih bagus ya.
Bagus bahwa kita tunjukkan bahwa illegal fishing itu tidak benar gitu.
Tapi kan setelah itu what next? Nah, itu.
Harus kita lihat.
Apa yang kita dapat untuk membuat.
Kita mengolah laut kita ini tanpa membuat laut kita itu jadi rusak.
Jadi ikan kita kan ada.
nah ikan itu kan sudah diolah
Sumber ikan kita banyak.
Nah, itu yang misalnya contoh.
Kalau Anda tanya saya sudah puas,
Jauh dari puas.
Tapi apakah kita on the right track sampai ini?
Karena kita udah punya pilar-pilar daripada pembangunan kelautan ini.
Memang salah kita berbelas-belas tahun tidak ada.
Apa namanya, perhatian pemerintah terhadap laut itu banyak.
Sehingga kalau Anda lihat sekarang, marine debris itu kita salah satu nomor 2 terkotor laut di dunia.
Plastik itu, mikroplastik Indonesia juga.
Kita salah satu terkotor.
Jadi presiden baru memerintahkan itu semua.
Itu Citarum salah satu misalnya.
Kita terkenal sebagai sungai yang terkotor di dunia.
Itu buat dilihat kayak sama politisi-politisi itu.
Nggak pernah itu, hampir nggak ada komentar itu.
Komentarnya kalau nggak orang pergi naik pesawat.
Lah, komentar apalah.
Lah itu sekarang dibersihkan. Tahu.
itu sekarang dibersihkan

Nah, itu kalau makan apa namanya ikan yang sudah terkontaminasi itu.
Dia hamil pasti anaknya itu kuntet.
Itu bisa generasi kuntet kita nanti ke depan.
Tapi kita ada blueprint untuk memperbaiki itu.
Udah jalan, kita mulai kerjain sekarang.
Apa kesulitannya? Koordinasi bagaimana?
koordinasi udah jalan
Sudah jalan.
Saya kebetulan in charge-nya itu. Gitu.
Sekarang dengan gubernur yang baru, saya kira juga tambah bagus.
Ya kita mulai bersihin.
Ada 3.400 industri di sekitar itu sekarang.
Sekarang World Bank kita minta bantu penelitian untuk mau di mana ini?
Apakah direlokasi, teknologi ini diperbaiki dan seterusnya gitu.
Itu akan ketahuan di situ punya tanah di mana, rumahmu di mana.
Wah, kita bisa lihat nih Pak Luhut ini tanahnya di mana.
Nah, yang paling parah kalau kamu nggak punya pekerjaan apa-apa, tiba-tiba kamu punya tanah 5, 6 gitu.
Itu politisi-politisi atau siapalah ya.
Itu bisa kelihatan itu.
Yang kedua, perusahaan-perusahaan yang memiliki tanah berkelebihan sampai jutaan hektar, itu pun akan terbaca juga.
Nah, tadi ketiga koordinasi itu tadi nanti pengeluaran izin-izin itu karena one map policy tadi.
Itu juga pasti akan dibicaki.